Karena harusnya misalnya suatu pihak yang mengajak diri saya untuk bermural.
Itu udah ada emang untuk jangka panjang lu ke depannya di Merpati atau gimana?
Dan selanjutnya pada 30 Maret.
Kalau Unpad latihan di mana? Di Tunas ya, di Nyimpok itu?
Bapak, baru-baru ini vaksin AstraZeneca Vaxzevria itu telah ditarik kembali.
Ini kemudian yang disalahkan adalah mereka yang
Dia hanya naik dari 143 triliun ke 144 triliun.
Dengan gaya berbeda bisa mencicipi pancake asal negeri Sakura ini.
Itu dibacakan in absentia atau tanpa kehadiran oleh sejawat kami.
Mungkin dari segi pelatih kan.